Jadi patut dicatat nih, 6 April, jadi akan ada penjualan tiket kereta api lagi untuk mudik. Tambahan begitu ya.
Jadi kalau misalnya beberapa waktu yang lalu banyak yang protes bahwa ini kalau yang secara online dalam waktu beberapa detik saja sudah habis terjual dan ini siap-siap untuk berburu tiket lagi.
Dan persiapan tidak hanya dilakukan oleh pihak dari kereta api sendiri, tapi juga bagi para penumpangnya begitu ya, untuk menjaga fisik Anda dan memastikan bahwa fisik Anda dalam keadaan yang sehat dan juga khususnya bagi ibu hamil.
Nah, ini ternyata untuk ibu hamil ternyata tidak hanya ada peraturan-peraturan yang ada di penerbangan saja gitu. Dan ini mulai 31 Maret ibu hamil harus memenuhi persyaratan tertentu untuk naik kereta api jarak jauh.
Ya, dan PT Kereta Api Indonesia menerapkan ketentuan baru untuk para ibu hamil dan berikut liputannya kita lihat.
Fiona yang tengah hamil 8 bulan ini akan melakukan perjalanan menuju Cirebon, Jawa Barat dengan kereta api.
Ia berangkat dari Stasiun Gambir pada Jumat pagi.
Namun, wanita 25 tahun yang berangkat bersama sang ibu ini tidak bisa langsung menuju peron.
Mulai 31 Maret 2017, PT Kereta Api Indonesia memberlakukan aturan baru untuk penumpang hamil dalam perjalanan kereta jarak jauh.
Hanya penumpang hamil berusia kandungan 14 minggu sampai 28 minggu yang boleh melakukan perjalanan dengan kereta jarak jauh.
Di luar usia kandungan itu, penumpang hamil harus membawa surat keterangan kandungan sehat dari dokter.
Dan didampingi minimal satu orang.
Jadi nanti ada petugas boarding melihat posisi kalau ada ibu hamil.
Ya, itu akan dimintai keterangan ya terkait dengan usianya.
Kalau usianya kurang, lebih dari tadi 28 minggu.
Ya, itu dimintai keterangan untuk surat keterangan dokter, lalu harus ada pendampingnya.
Jika ibu hamil tetap memaksakan untuk bepergian ini.
Selanjutnya kita akan ke pos kesehatan.
Ya, protokol kesehatan kita cek.
Kalau dinyatakan sehat, ya, lalu diberi surat keterangan bahwa dia sanggup untuk melakukan perjalanan.
Tapi kalau dari pos kesehatan itu menyatakan tidak sehat.
Ya, ibu hamil untuk berpergian jauh, ya, ini mohon maaf, tiketnya akan kita kembalikan.
Berhubung penumpang asal Depok ini tidak mengetahui adanya peraturan baru,
Ia harus memeriksakan kondisi fisiknya di posko kesehatan yang beroperasi 24 jam.
Ibu tadi usianya kehamilan?
Tensi darah dan denyut nadi menjadi indikator dasar yang diperiksa.
Guna memastikan kondisi calon penumpang.
Selanjutnya, calon penumpang mengisi surat pernyataan di posko kesehatan.
Bagus sih, Mbak, menurut aku.
Jadi kalau misalnya transportasi itu sekarang disamain.
Nggak cuma pesawat aja kan yang diketahui, maksudnya dilarang untuk naik pesawat udah usia keberapa.
Tapi adanya peraturan baru dari KAI ini bagus.
Jadinya ibu hamil tuh lebih terkontrol gitu keadaannya.
Jadi kalau misalnya ternyata ibu hamilnya nggak aman gitu untuk naik kereta api.
Jadi dari pihak kereta api itu juga udah bisa ngebatasin itu.
Oh itu aman, oh itu tidak gitu. Jadi bagus sih.
Selain sebagai standar baru keselamatan penumpang kereta,
Peraturan ini juga didasarkan pada sejumlah peristiwa melahirkan di dalam kereta.
Yang beresiko kematian ibu dan anak.